Ya kalau laporan nanti terus belum apa-apa udah apa ya, mewek itu apa mewek ya.
Kalau saya manggilnya sih Pak Ahok.
Ketika beliau ada dalam tahanan.
Saya suka datang ke tahanan.
Namanya bagus, tapi kok nasibnya nggak bagus ya.
Makanya saya bilang, udah ah, saya manggilnya Ahok aja dah.
Sekarang beliau bersama kita.
Sudah keluar dari pemerintahan, lalu bilang pada saya.
Oke, sudah ada tugasnya.
Terus ada Bu Bintang Puspayoga.
Itu Menteri Perempuan dan Anak.
Terus ada menteri sosial yang cengeng.
Tri Risma Harini.
Ya kalau laporan nanti terus belum apa-apa udah apa ya, mewek itu apa mewek ya.
Aku bilang ya udah deh, nggak usah mewek lah.